Pemerintah akan memberikan sanksi tegas bagi siapa pun yang menghalangi Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan.
Untuk membuka data terkait pajak nasabah bank maupun lembaga jasa keuangan lainnya.
Pemerintah akan memberikan sanksi mulai dari kurungan penjara hingga denda minimal 1 miliar rupiah.
Dilansir cnnindonesia.com, sanksi ini akan dijatuhkan kepada pimpinan pegawai dan entitas jasa keuangan.
Yang tidak menyampaikan laporan sebagaimana dimaksud, tidak melaksanakan prosedur identifikasi rekening keuangan dengan benar,
Serta tidak memberikan informasi atau bukti atau keterangan sebagaimana dimaksud.
Tidak hanya itu, setiap orang yang membuat pernyataan palsu atau menyembunyikan atau mengurangi informasi yang wajib disampaikan dalam laporan keuangan.
Akan dipidana kurungan paling lama 1 tahun dan denda paling banyak 1 miliar rupiah.